Yang lebih baik. Menarik adalah soal.
Nah, kebetulan juga ada temen ngajak join ini.
Cuman kenapa Sultan nggak disebutin tadi?
Acapkali haji ini dianggap sebagai
Atau bahkan 20 juta ya, tanpa dia sadari.
Yang 6 tadi akan menjadikan.
Jadi dari Al Arish turun ke bawah dulu, baru naik lagi ke atas, baru nyebrang ke Rafah.
Namun diperlukan tindakan segera.
Yang tersisa untuk lolos ke playoff. Bali dan Borneo akhirnya mereka secure clinch hari ini.
Rencana itu mendapat penolakan dari Kementerian.
Menyatakan barang bukti berupa dari poin A sampai dengan.
Tapi manisnya tuh jauh lebih tinggi.
Nah, di sisi lain tambah dengan varian Delta yang memang ada kajian atau publikasi ilmiahnya yang mengatakan bahwa pada anak-anak varian Delta ini lebih cepat menular ya.
11 tuh semenjak Sultan jadi alumni jadi ada gimana? Soalnya dulu kan Sultan keterima jalur undangan tuh.
Yang kalau kita lihat mereka diiming-imingi dengan honor sebesar 10 hingga 15 juta rupiah.
Penyerapan tenaga kerjanya tentunya akan semakin berkurang gitu. Ya.
Dana yang murah itu artinya dana dengan interest rate yang khusus yang bisa digunakan oleh BUMN di bidang pangan ya untuk membantu penyerapan di petani.
Persen dari mereka yang tidak memiliki rumah adalah perempuan dan anak-anak.
Waalaikumsalam. Selamat malam waktu Prancis. Bonsoir.
Siswa yang tidak hadir tetap bisa mengakses materi-materi ajar hingga mengunduh dan mengumpulkan tugas perkuliahan melalui aplikasi MyBrilliant.
Dengan diserahkannya rekomendasi tersebut kepada Polri,
Kalau buat diri aku personal sih di luar lapangan tuh Pras.
Dan sedangkan di kita punya kalori cuma 270.
Tidak kena kotor juga.
Kebayang nggak lo kalau misalnya lu bikin The Last Dance ini kan 10 episode, dan itu tuh bener-bener kayak footage.
nih. Iya. Ini soalnya Kalau jawabnya idem dua-duanya nggak bisa ya?
Sedangkan berpenghasilan tinggi dituntut kontribusi lebih.
Karena itu diturunkan dari.
Jika dibandingkan dengan MRT Jakarta yang sudah lebih dulu beroperasi begitu.
Nah, kadang ini yang tidak dimiliki oleh mereka yang menjadi pekerja muda.
Mass stranding events, it's still very much an open question.
Itu terkumpul di satu titik.
Salah satu menu unik yang menarik perhatian saya adalah
Skenario untuk memitigasi jika terjadi.
Jadi mungkin pada kondisi-kondisi tertentu di mana seseorang mengalami laktos intoleran.
Aku awalnya bikinnya itu tokoh artis ya di Korea gitu, K-pop.
Kuliner yang paling lengkap kan di sini, murah juga, banyak macamnya juga gitu.
Harganya pun murmer alias murah meriah.
Empuk juga.
Hanya anak muda, seolah-olah kan begitu.
Sedia payung sebelum hujan, menyikapi kemungkinan terjadinya krisis pangan dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Karena itulah kita harus mengabdikan lebih banyak kesempatan.
Sejak dulu, kambing selalu identik.
Kita bahas hal ini bersama dengan Bambang Rukminto, peneliti dari Institute for Security and Strategic Studies.
Dan juga dari Sister Ellen.
Juga udah ngikutin prosedurnya dengan baik dan benar.
Teksturnya pun masih terasa juicy dan lembut.
Proses untuk penghitungan suara didasarkan pada rapat pleno berdasarkan penghitungan manual.
Udah deh, tinggal tunggu.
Ya, olfactory training atau latihan penciuman ini dilakukan dengan pertama menyiapkan alat dan bahan.